Lobster menjadi salah satu hidangan seafood favorit banyak orang.
Meski harganya cukup mahal, namun dagingnya yang tebal sekaligus lembut membuat lobster banyak diburu.
Nah, untuk menyantapnya memang perlu trik khusus.
Tapi itulah yang membuat penikmatnya merasa tertantang untuk menyantapnya.
Bagi Anda yang gemar makan lobster tapi sering mengalami kesulitan atau tangan terluka saat membuka lobster,
Tenang saja, saya punya tipsnya.
Kayak orang meres baju.
ini namanya lobster
Kalau tadi kan untuk buka kepiting ini kita mulai buka dari cangkangnya.
kalau lobster ini gimana
Kalau lobster pertama-tama kita pegangin capitnya, pegangin kepalanya begini.
Langkah selanjutnya adalah memegang bagian badan dan kepala dengan gerakan memutar.
Iya. Apa? Oke, ya. Keluar deh dari kepalanya.
Kemudian kepalanya kita buka.
Untuk bagian kepala tidak bisa dimakan ya, karena sari-sari kotoran lobster masuk ke bagian kepala ini.
Langsung buang aja.
Bagian capit bisa kita buka dengan menggunakan cracker.
Sementara untuk mendapatkan daging paling tebal di bagian badan, cukup dengan memotong ekornya.
Lobster dengan kedua tangan.
Dan daging lobster siap disantap.
Nih buat pemirsa di rumah ya.
Cita rasa dan juga.
Itu dia tips dari Mbak Sri.
Semoga juga berguna untuk para pemirsa di rumah yang dari dulu suka bingung.
Atau Tukang asam. Nggak tahu.

Pasir ini berguna bagi Anda untuk bisa menikmati seafood dengan lebih maksimal.
Tim Liputan CNN Indonesia.